Oh, soal sertifikat.
Iya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Pak Sopian, Bun.
Alhamdulillah, objekan apa ya?
Pak Sopian minta tolong urusin sertifikat tanah.
Katanya biar uangnya sekalian sama komisi penjualan rumah kemarin.
Ini ada sekedar buat beli rokok.
Merokok memang tidak baik buat kesehatan.
Ah, kalau begitu ini buat beli makanan ayam saja.
Ayamnya juga saya mau jual kok, Pak.
Buat beli ayam baru.
Kalau buat beli ayam, segitu mah nggak cukup, Pak.
Kalau beli anak ayam segitu cukup kok, Pak.
Eh, Bang Udin.
Mana gue tahu.
Gue tunggu-tungguin kagak datang-datang.
Gua tinggal aja.
Dia mau ngedeketin Ani lagi.
Nggak taunya.
Terus tadi ngapain dia ngeboncengin Ani?
Nggak taunya.
Yang lo tahu apaan sih, Din?
Bapak mau nelfon siapa?
Soal Alhina.
Oh, soal sertifikat.
Alih nama ya, Pak?
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Pak Sopian, Bun.
Alhamdulillah. Objekan apa ya?
Pak Sopian minta tolong urusin sertifikat tanah.
Katanya biar uangnya sekalian sama komisi penjualan rumah kemarin.
Kalau begitu, ayo pamit dulu ya, Bun.
Babe ada di sini.
Saya tadi ke rumah Babeh.
Dari tadi lo gue tungguin kagak datang-datang.
Gua tinggal aja.
Gua kira kagak jadi ngikut.
Lah, lu ngapa pakai sendal jepit butut begitu?
Iya, hilangnya kemarin waktu masjid.
Waktu sholat Jumatan.
Sendalnya baru lagi, Ji.
Iya, baru dibeliin si Tisna, anak saya.
Masya Allah, ada-ada aja.
Itu sendal siapa?
Sendal yang maling sendal dia.
Iya nih, saya cuma ditinggal sendal butut begini, Ji.
Untung masih ditinggalin sendal.
Untung bukan panci lo.

Bubur.

Pak, ibu-ibu.

Ya namanya juga jualan, Bu.
Ya gak usah pakai teriak-teriak.
Kalau nggak pakai teriak, nggak kedengeran, Bu.
Udah siap berangkat?
Tat, mak berangkat dulu ya.
Jangan lupa kuenya diselesain.
Nanti kalau udah selesai bikin kue.
Jangan lupa juga bilang sama Surti.
Bantu cuci piring.
Kami berangkat ya.
Tis, emang kenapa?
Alhamdulillah. Laku begini aja gue tiap hari. Bisa cepet naik haji gue. Amin. Lu kok nggak ngaminin?
Omongan gua, Ndro. Emang gitu dia orangnya. Bukannya saya nggak mau ngaminin situ. Nadanya.
Itu loh, sombong. Baru laku segitu aja udah ngomongin naik haji. Iya, Kas. Lu kagak boleh sombong jadi orang.